Gema takbir berkumandang di pengungsian terpusat penyintas Semeru.
Yang terletak di lapangan Desa Penanggal, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Senin pagi.
Momen Idul Fitri tahun ini dirayakan oleh ratusan pengungsi di tenda-tenda pengungsian.
Bersama sejumlah relawan, penyintas erupsi Semeru ini melaksanakan sholat Idul Fitri.
Di masjid darurat yang dibuat secara swadaya.
Suasana bahagia bercampur haru dirasakan para pengungsi.
Lantaran harus merayakan Hari Raya Idul Fitri di tengah keprihatinan.
Ya gimana ya Mas, rasanya ya bersyukur karena kita masih diberi kesempatan.
Untuk merayakan hari raya. Tapi ya di sisi lain, Mas, ya gimana rasanya?
Enggak karuan Mas, sedih, bercampur haru.
Meski sebagian pengungsi telah menempati hunian yang telah dibangun pemerintah.
Sekitar 300-an pengungsi masih harus bersabar menanti huniannya selesai dibangun.
Sampai saat ini memang beberapa ada yang sudah pindah ke Huntap.
Ya, yang sudah disediakan oleh pemerintah.
Kemudian ada beberapa memang yang masih berada di posko pengungsian.
Yang mereka masih belum di SK-kan.
Oleh Bupati.
Nah, kemudian tidak hanya di lapangan pengungsian ini.
Akan tapi yang di kantor Desa Penanggal.
Itu juga mereka gabung jadi satu untuk melakukan sholat Id di masjid darurat ini.
Para penyintas erupsi Semeru ini telah menempati tenda-tenda pengungsian.
Di lapangan Desa Penanggal sejak 5 bulan terakhir.
Selain itu, para penyintas juga menempati tenda pengungsian.
Di kantor Desa Penanggal.
Mereka berharap dapat segera menempati hunian baru di tempat relokasi yang telah disiapkan pemerintah.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.